Awal tahun 2017 ini, masyarakat kita juga disuguhi sebuah awan mendung berbagai peristiwa yang cukup meresahkan hati.
Mulai semakin pedasnya harga cabai di pasar, sampai marak beredarnya berita bohong yang sering kali disertai tebaran kebencian.
Tapi namanya masyarakat Indonesia memang selalu punya cara untuk menghibur dirinya.
Persidangan Ahok yang dituduh menoda agama ternyata punya sisi lain yang menarik.
Yaitu frasa Pizza Hut yang menjadi perbincangan dan trending topik di media sosial selama beberapa hari.
Bahkan sampai saat ini banyak orang yang juga masih melihat dan juga membuat meme parodinya.
Bagaimana melihat Indonesia minggu ini dari perspektif dua orang budayawan kita.
Saya akan perkenalkan dua orang budayawan yang sudah hadir di studio malam hari ini.
Ada Mas Arswendo Atmowiloto dan juga Muhammad Sobari, Kang Sobari tadi yang sudah curhat tentang kebebasan.
Perlunya kebebasan, tapi kebebasan yang bertanggung jawab.
Selamat malam bapak-bapak.
Terima kasih sudah datang di CNN Indonesia.
Kita akan membahas Indonesia di minggu pertama tahun 2017.
Saya akan ke Mas Ars dulu.
Mas Ars, kalau kita melihat tahun 2016 banyak peristiwa politik gujang ganjing.
Akhir-akhir 2016 kita semakin khawatir Indonesia terpecah belah karena isu SARA yang semakin menguat gitu.
Kemudian banyak doa, optimisme, resolusi di pergantian tahun.
Apakah menurut perspektif Anda di minggu awal, ini minggu awal ini kan menjadi penting.
Menjadi apa namanya starting pointnya.
Apakah Indonesia masih digelayuti awan gelap yang kayaknya akan hujan rintik-rintik atau hujan besar?
Atau Anda melihat ada secercah fajar yang sudah mulai menyingsing nih di awal tahun 2017 untuk masa depan kita?
Ya karena saya orangnya optimistis saja.
Secercah itu udah banyak.
Dan ini hanya tinggal dua tikungan aja.
Tikungan pertama adalah pemilihan pilkada.
Tikungan kedua adalah penetapan pengadilan kasus Ahok.
Selebihnya udah enggak.
Ya pasti ada pergolakan-pergolakan dan lucu-lucu yang kira-kira rada mencemaskan.
Kadang-kadang, loh kok jadinya begini.
Tapi pada detik berikutnya berubah.
Tapi seberapa kalau kita lihat 2016 banyak yang menganggap bahwa 2016 itu tahun yang destruktif.
Banyak sekali cobaan-cobaan dari mulai teror sampai cobaan sara misalnya.
Seberapa bisa orang Indonesia dengan segi budayanya, orang Indonesia menerima cobaan gitu.
Kejadian-kejadian dan cobaan-cobaan 2016 itu akan sustain atau akan keberlanjutan di tahun
Itu berlanjut sih berlanjut.
Tapi kita sudah lebih tahu, lebih masyarakat paling tidak ya.
Sudah bisa mensikapi.
Yang pertama misalnya kayak, wah, isu Palu Arit misalnya.
Kalau nggak salah kita pernah membicarakan sini.
Lalu tiba-tiba surut sendiri.
Muncul lagi tapi udah makin lama makin nggak bunyi.
Meskipun masih ada lah.
Apa betul ada di uang?
Uang kita ada itu dan lain sebagainya.
Ketika semuanya marah, semuanya seolah olah mau perang beneran gitu.
Minggu berikutnya, bulan berikutnya ketika ada strategi strategi yang lain, anginnya berubah.
Jadi memang ya seperti itulah orang Indonesia, sakit-sakit sendiri sembuh juga.
Makanya Anda mengatakan sudah ada cahaya fajar menyingsing.
Dinamikanya ada di situ.
Memandang awal 2016 dengan segala dinamika.
Termasuk ini 2017 dibuka dengan semakin pedasnya harga cabai.
Anda kan juga suka nyambel nih kalau tiap malam.
Terasa betul nggak semakin pedas dan semakin kayaknya ini awal yang jelek nih untuk 2017 gitu, Kang Sobari.
Umpama awal itu jelek, itu tidak berarti proses sesudahnya.
Awal berproses.
Jangan kayak saya, agak beda dikit dong.
Agak beda dikit gitu.
Udah beda kayaknya.
Analisanya hampir sama.
Tidak akan selalu, ini karena doa sebenarnya.
Moga moga tidak akan selalu berakhir jelek.
Apa yang jelek itu kalau dikelola.
Saya kira ini unsur bagaimana mengelola.
Nah, si pengelola itu saya kira pemerintah.
Kalau urusan cabai itu urusan menteri perdagangan lah.
Perpasaran dan sebagainya.
Bagaimana mengelola ketegangan ketegangan.
Bagaimana mengelola ancaman ancaman dalam masyarakat.
Yang kalau dirasakan itu seperti ancaman yang menakutkan sekali.
Apalagi kalau kemudian media sosial turut campur.
Ancaman cabai tidak sebegitu menakutkan dibanding media sosial.
Ancaman cabai tidak pernah menjadi ancaman.
Karena di masa lalu belum begitu.
Lama itu kita sampai cabai sampai harga 100 ribu per kilo.
Saya kira saya kurang tahu sekarang ini berapa. Tetapi
satu ratus dua puluh ribu kalau sobat di beberapa tempat
Tapi ada juga yang murah juga.
Harga-harga semacam itu bukan ancaman.
BBM, tarif listrik juga naik.
Pajak kendaraan juga prosesnya.
Banyak hal yang naik.
Tapi kalau kita bisa mengelola kenaikan kenaikan itu.
Memberi bukti bahwa naiknya ini untuk kesejahteraan.
Rakyat disuruh membayar banyak.
Tetapi hasilnya kembali kepada rakyat.
Urusan governance yang transparan.
Tidak ada artinya kalau tidak ada accountability.
Apakah yang transparan itu juga akuntabel secara sosial?
Apakah yang demokratis?
Itu akuntabel juga secara sosial.
Kalau demokratis, tetapi itu hanya demokrasi dalam ungkapan.
Demokrasi, dalam urusan kebahasaan.
Tetapi tidak memiliki akuntabilitas secara sosial.
Saya kira demokrasi menjadi batil.
Social accountability seperti apa, Kang Sobari?
Kan demokrasi punya para penguasa.
Masyarakat juga bisa berpartisipasi.
Di situ kan ada check and balance yang ketat harusnya.
Tapi kalau itu hanya pada tataran ukuran ukuran.
Yang bisa dianalisis menjadi barang-barang lux dalam diskursus.
Bukan bagian dari realitas kehidupan.
Itu tidak begitu menarik.
Demokrasi bisa hebat sekali.
Hebat sekali dan dunia seolah sudah selesai lah.
Kehidupan itu selesai dengan demokrasi.
Tapi kalau demokrasi itu hanya proses yang beredar di kalangan kaum elit politik.
Di kalangan akademisi.
Bahwa apa yang dilakukan elit politik itu akuntabel.
Menurut pemikiran para ahli politik.
Tetapi ukuran akuntabilitasnya apa?
Kalau itu hanya kata diukur dengan kata.
Kalau itu idiom diukur dengan idiom.
Kalau itu prosedur prosedur politik.
Dan dianggap telah memenuhi prosedur politik itu.
Itu bagi kita saya kira itu belum apa apa.
Seluruhnya itu harus juga turun ke dataran kehidupan manusia sehari hari.
Demokrasi itu artinya ya perlahan lahan ada bukti lah.
Bahwa pelayanan publik yang menjadi hak rakyat itu ada buktinya.
Oke, Kang Sobari, kita akan bicara mengenai realitas.
Cuma Muhammad Sobari yang bisa menghubungkan antara demokrasi, prosedur politik dan juga harga cabai yang naik.
Tapi Mas Arswendo, ini kan bukan harga cabai saja menaik. Apa?
Cabai itu sangat, kalau kita bicara realitas di lapangan.
Cabai itu memang sangat real.
Dirasakan oleh masyarakat.
Dibutuhkan oleh masyarakat, kalau nggak nyambel bukan orang Indonesia katanya.
Di situ ada aspek antropologis dan sosiologisnya juga kuat.
Tapi bukan hanya cabai ternyata.
Harga BBM meskipun yang tidak subsidi juga naik.
Tarif listrik juga kabarnya naik.
Pajak mau bayar pajak motor, kendaraan bermotor juga naik.
Ini good start gak sih seperti tadi Anda katakan?
Mungkin bukan good start dalam pengertian itu.
Tapi masyarakat bisa menerima.
Mungkin meskipun ke mana mana Sobari tadi benar.
Kalau cabai naik tapi petaninya merasakan itu manfaatnya.
Artinya dia merasakan bahwa kenaikan itu untuk dia.
Seperti juga misalnya kayak pajak meskipun administrasinya di STNK, di KK ini naik.
Tapi pelayanannya menjadi lebih bagus.
Saya kira bisa menerima.
Dan naiknya kan dia masih make sense lah.
Tentu yang mengagetkan adalah ini tiba-tiba.
Yang mengagetkan adalah kenapa kayak cabai yang memang time.

Dia kan sebentar aja udah busuk.
Artinya juga harus di manage nya juga beneran gitu.
Dan cabai kenapa naiknya memilih momentum politik yang salah gitu, Mas Arya.
Di saat kondisi lagi seperti ini.
Harga cabai naik.
Jadi orang banyak menghubung-hubungkan dengan isu-isu lain juga ternyata.
Tapi enggak, harga itu kan selalu kayak umur aja itu.
Kayak umur kayak asap aja.
Cenderungannya cuma itu.
Nggak ada harga.
Ya bisa lah kayak kemarin.
Harga turun dikit tapi kecenderungannya naik.
Nah, momentum ini kalau tadi istilahnya dikelola.
Cuma saya nggak tahu apakah bisa kita mengelola momentum momentum yang terjadi sendiri ya.
Ini yang akan bisa dimanfaatkan dengan baik.
Ya seperti tadi.
Di awal kamu bilang mendung.
Tapi mendung ini petanda karena hujan.
Nah, hujan ini kesuburan bisa kita tafsirkan itu.
Bisa jadi subur atau bisa jadi banjir.
Kita akan yang menjadi banjir bandang ini beberapa waktu terakhir bahkan membuat Presiden Jokowi.
Jokowi itu marah-marah, kita juga kesal.
Gerakan juga banyak terjadi di masyarakat adalah munculnya atau maraknya kabar-kabar bohong.
Atau hoax media sosial dipakai untuk propaganda, menebar kebencian.
Dan alhamdulillah Mas Arswendo, Kang Sobari banyak yang percaya dan tidak hanya percaya.
Tapi juga menyebarkan lagi dan melakukan tindakan yang kemudian kita tidak inginkan bersama sama.
Nah, seberapa bahaya kemudian topik kedua ini, hoax dan juga kabar bohong serta penebar kebencian di sosial media.
Kita akan bahasnya usai jeda berikut ini.
Kami akan segera kembali saat lagi.
Kalau terlalu banyak makan cabai kita akan pedas.
Kalau pedas tuh biasanya gerah.
Tapi Presiden Jokowi kayaknya nggak terlalu banyak makan cabai, tapi dia sangat gerah akhir tahun 2000.
Bahkan membuat rapat terbatas.
Kemudian suaranya terlihat bergetar dan geram itu, Mas.
Kalau melihat apa yang terjadi, apa yang beredar di media sosial sekarang.
Banyak berita bohong, banyak berita penebar kebencian.
Terutama kemarin istana juga sempat gerah juga terkait dengan tenaga kerja asing asal Tiongkok.
Yang kemudian dibilangnya jutaan sudah masuk.
Tapi itu kemudian membuat presiden Membuat presiden begitu marah. 10 juta apa berapa gitu.
Tapi kalau kondisi hoax, kemudian penebaran kebencian di media sosial.
Dan juga media.
Media situs-situs yang kemudian katanya lembaga pers dan jurnalistik.
Tapi menyebar hal hal yang bohong seperti itu juga katanya.
Ini Anda melihatnya seberapa masif, Kang Sobari?
Begini, soal bohong ya tidak bagus sama sekali.
Kebohongan dan kalau itu berhenti pada tataran pribadi.
Barangkali di sanalah urusannya diselesaikan.
Tapi kalau kebohongan ini juga.
Berurusan dengan sifat dengki kepada pihak lain.
Benci kepada orang yang agamanya tidak sama dengan kita.
Benci kepada orang yang etnisitasnya tidak sama dengan kita.
Ini saya kira menjadi persoalan dalam kehidupan berbangsa.
Anda lihat itu semakin eskalasinya semakin meningkat atau kita masih tetap Indonesia yang lama kok yang toleran?
Yang saling menghargai satu sama lain.
fenomena desember itu memberi gambaran
Desember itu.
Memberi gambaran agak mengejutkan.
Seolah olah ada sesuatu kecenderungan meningkat.
Orang tidak suka dengan orang lain karena urusan-urusan yang tidak sama dengan agama, tidak sama agamanya.
Tidak sama etnisitasnya.
Dan kebencian seperti itu sebenarnya tidak punya tempat dalam konteks berbangsa dan bernegara.
Kalau berbangsa dan bernegara ini.
Aturannya masih kita hormati.
Kecuali kalau kita ingin berbangsa dan bernegara dengan aturan yang lain.
Tapi kalau yang aturannya yang lain harus diminta persetujuan seluruh bangsa lebih dahulu.
Hidup kita itu suatu etnis umpamanya Jawa memiliki arti keindonesiaan sesudah Jawa itu dilengkapi oleh etnisitas Minang.
Sesudah Jawa itu dilengkapi, diperkaya oleh etnisitas.
Batak, oleh etnisitas Melayu, dan macam-macam etnisitas lainnya yang sebenarnya saling memperkukuh.
Urusan kita mengelola kehidupan bersama-sama.
Bukan kebencian yang digarisbawahi, tetapi bagaimana membangun apa yang namanya harga mati.
Yaitu ke satu apa namanya NKRI.
Harga mati NKRI.
Apa hubungannya penebaran kebencian dengan mengganggu NK ke
Kalau ketegangan ketegangan sosial itu menjadi mengalami suatu eskalasi makin meluas makin meluas.
Dan orang kemudian benci kepada etnis lain, orang benci kepada agama lain.
Itu artinya tidak utuh menjadi suatu keindonesiaan yang kita bayangkan.
Karena Indonesia dari dahulu terdiri dari begitu banyak etnisitas, sangat plural.
Juga dari sudut keagamaan.
Agama itu sudah ada dari dulu ya, itu-itu aja.
Tapi kalau tiba-tiba persoalan-persoalan yang dari dulu menjadi bagian dari kekayaan keindonesiaan kita, ini kita gugat.
Itu tiba tiba bisa menjadi ketegangan sosial, ketegangan politik yang mewujud di dalam kehidupan bermasyarakat.
Lalu orang tidak suka kepada orang lain.
Orang tidak suka dipimpin oleh kelompok kelompok yang bukan agamanya, yang bukan etnisitasnya, dan seterusnya.
Saya kira itu kemudian akan mengguncang keutuhan cara kita.
Harus ada tindakan.
Kalau kebencian itu ditebar sedemikian rupa melalui media, saya kira harus ada tangan yang mengelola, yang mengambil tindakan.
Nah, tindakan dalam pengertian itu bisa saja tindakan yang penuh kasih sayang.
Memberi pengertian dan sebagainya.
Bukan tindakan berarti orang yang bersangkutan di penjara.
Tetapi harus ada yang mengingatkan bahwa Anda telah keluar dari garis garis kebersamaan kita.
Bahwa Anda tidak memenuhi apa yang kita bayangkan bersama-sama.
Kebencian itu umpama tidak usah diwujudkan.
Kebencian tidak usah diorganisir melalui media.
Seperti itu secara bawaan orang itu sudah punya rasa benci terhadap orang yang lain.
Jadi kebencian bawaan semacam itu tidak usah dimanifestasikan dalam urusan-urusan.
Tapi banyak yang kemudian mengkapitalisasi kebencian itu untuk tujuan-tujuan tertentu yang seperti tadi Anda katakan, apa namanya, menggugah ke NKRI-an kita.
Tapi Mas Arswendo, kalau tadi Kang Sobari punya perspektif mengenai seberapa besar kebencian dan kemudian berita bohong.
Ini kan berjalan seiringan.

Berita penebar kebencian dan juga berita bohong.
Sayangnya berita bohong itu banyak disebarkan dan kemudian dipercaya masyarakat, disebarkan lagi sehingga jadi propaganda baru gitu.
Anda lihat how danger ini, seberapa bahaya sih ini?
Ya pasti begini lah.
Kalau saya berangkatnya dari kebenaran disampaikan melalui berita.
Juga kalau kita menyangkal kebenaran itu.
Berita ini bisa.
Orang selalu akan berusaha menyampaikan kebenaran.
Nah, pada saat yang sama orang juga punya kepentingan lain menyampaikan hal hal yang dusta ini tadi.
Masalahnya adalah ketika dusta ini diwarnai atau frame-nya berangkat kerjanya dari benci.
Karena ketika kebencian itu berbicara, logika nggak jalan, akal sehat nggak jalan.
Saya nggak suka sama Sobari.
Udah apa pun yang dia lakukan saya nggak suka.
Itu aja karena saya benci sama dia.
Jadi antara fakta atau hoax ditelan.
Pizza Hut yang tadi ribut tadi kan sama aja.
Sebetulnya yang salah siapa sih, yang nulis apa yang nggak bisa memeriksa?
Kemudian kebenaran ini jadi kisruh lagi ketika diungkapkan lagi.
Eh, ini asalnya dari Amerika apa Italia?
Nah kan makin ya kita bisa ketawa tapi mereka serius.
Nah, ketika keseriusan itu menyangkut kalau tadi istilahnya kepercayaan.
Mereka image yang ini, kebencian yang membungkus ini habis sudah.
Tapi saya sih tidak harus waspada.
Iya, kita waspadai benar.
Cuma saya tidak terlalu khawatir dalam pengertian dinamikanya cepat kok.
Seperti kamu bilang tadi.
Humor-humor ini mencairkan mereka.
Dan lebih daripada itu akan segera ketahuan ini.
Pizza Hut ini dari Italia atau Amerika, kita akan segera tahu kok itu dengan klik.
Kemudian tahu.
Keroyokan apa dua, kita dengan klik yang sama kita akan segera mengetahui dengan itu.
Jadi berita disputing disputing itu akan saling mengklarifikasi satu sama lain.
Dan masyarakat itu perannya ya?
Ya, nah ketika masyarakat sudah mulai tumbuh lebih dewasa, tentu nggak bisa semuanya.
Ini yang akan lebih bagus lagi.
Menurut Anda wajar nggak presiden sebegitu khawatirnya?
Kalau kita lihat pidato terakhir di rapat terbatas, saya.
Saya ada di ruangan itu, saya melihat presiden begitu agak bergetar gitu.
Karena mungkin saking marahnya gitu kali Mas Ars.
Jangan lupa, Bu.
Presiden ini korban hoax pertama yang dramatis.
Anak keturunan Cina, ya PKI.
Termasuk Jokowi Undercover ini bukunya juga.
Jokowi undercover yang ngaconya nggak ketulungan ini.
Nah, ini semuanya tersaji ke masyarakat.
Sehingga kita bertanya ini penulisnya yang dalam tanda petik bego banget atau di belakangnya ada apa?
Karena data data yang dia kemukakan, data dan fakta untuk penulisan ini, nggak ada di situ gitu loh.
Dampaknya apa sih Mas Ars kalau misalnya ini memang dibiarkan terus dan terus kan?
Ini jadi kebenaran lagi.
Kebenaran yang Kebohongan, kebohongan, kebohongan jadi kebenaran.
Menjadi kebenaran yang dipercayai oleh beberapa orang atau dalam frame politik ya udahlah memang di set untuk begitu.
Tapi tidak sedikit loh Kang Sobari, kalau tadi Anda katakan atau Mas Arswendo tadi katakan.
Sebenarnya masyarakat bisa saling mengklarifikasi.
Tapi kan tidak sedikit juga masyarakat yang kemudian percaya dan bertindak.
Pemilihan Presiden Amerika Serikat.
Saja sudah membuktikan bahwa memang berita-berita bohong itu banyak dipercaya dan akhirnya orang bertindak, ya akhirnya terpilih.
Ya, menit-menit terakhir apalagi. Donald Trump itu.
Itu banyak tesis.
Antara lain yang kami.
Mengatakan seperti itu.
Indonesia juga seperti itu, Kang Sobari, kalau melihat gerakan terakhir ini.
Banyak yang percaya berita-berita bohong dan tidak hanya percaya tapi juga menyebarkan dan menindaki gitu.
Kenapa sih kita bisa mudah percaya gitu?
Memang kita nggak punya self healing atau self defense yang baik.
Ini ada bahayanya.
Kalau kita percaya kepada kebohongan.
Lalu tokoh tertentu yang tidak punya apa-apa.
Bukan siapa siapa dan tidak punya kemampuan sebagai tokoh, sebagai pemimpin.
Karena mampu membuat kebohongan sistematis.
Dia bisa dipilih.
Dan kelihatannya itu tidak menjadi masalah, tetapi itu masalah besar.
Karena masyarakat kemudian dipimpin oleh orang yang tidak mengerti persoalan.
Cara kehidupan kemasyarakatan.
Itu menurut saya berbahaya.
Jadi apakah presiden bergetar marah atau tidak itu perkara yang tidak begitu penting.
Atau bergetar lapar misalnya, kita juga nggak tahu itu presiden apakah lapar atau marah. Bukan itu.
Yang penting justru tindakan harus dibuat tidak karena presiden sendiri yang dikenai.
Tetapi kalau ini dilakukan tindakan.
seolah olah presiden itu
Seolah-olah presiden membela dirinya.
Itu menjadi kurang begitu elegan.
Kalau kita lihat Kominfo sendiri menutup belasan situs-situs yang dianggap menebarkan kebencian.
Dan juga berita berita bohong.
Banyak yang mengapresiasi, tapi banyak juga yang menganggap bahwa ini mencoreng demokrasi, Kang Sobari.
Tapi dijawabnya lebih asik usai jeda berikut ini.
Karena Mas Arswendo sudah gatel tenggorokannya ingin minum sejenak.
Berita penebar kebencian itu dijawab dengan jenaka-jenaka dan juga hal-hal saya.
Sakitnya sebentar, tapi sebenarnya sakit di dalamnya masih ada.
Tapi kita bicara mengenai tadi Kang Sobari bagus sekali.
Bahwa apa yang terjadi sekarang jangan dibiarkan dan harus ditindak.
Ada belasan situs-situs yang akhir 2016 kemarin, awal 2017 ditutup oleh Kominfo.
Pro kontra kemudian muncul.
Bahwa ada yang setuju mengapresiasi ini situs-situs yang menebar kebencian.
Ada juga yang menganggap bahwa ini melanggar kebebasan berpendapat.
Melanggar, mencoreng.
Demokrasi yang kita bangun bersama-sama.
Sebagai mantan kepala LKBN Antara.
Apa pendapat Anda tentang proses-proses tindakan enforcement terkait dengan hal-hal seperti ini?
Mungkin nggak ada hubungan.
Ada saya aja mau.
Ada dong, ada dong.
Oke, jadi begini ya.
Mengambil tindakan itu wujud dari kesiapan kita mengelola demokrasi.
Kalau demokrasi itu sendiri.
Kebebasan itu sendiri.
Mengancam, menjerumuskan kebebasan.
Pak, itu tidak bisa dibiarkan.
Tidak bisa dibiarkan dalam pengertian ini.
Bukan harus ada kekuatan tangan besi yang turun untuk mengatur.
Tidak dalam pengertian itu.
Itu harus ada tangan yang.
Dan mengatur dalam pengertian ini.
Tetapi sebagian yang terpenting haruslah melalui mekanisme hukum.
Aturan aturan hukum ditegakkan.
Dan mereka yang melanggar itu ditegur.
Kalau memenuhi prasyarat itu pelanggaran pidana atau apa.
Silahkan dilakukan proses pemidanaan entah bagaimana caranya.
Geram atau tidak itu tidak penting.
Yang penting bahwa ada aparat.
Di bawah kepresiden.
Di bawah presiden.
Yang melakukan tindakan dan barangkali harus berkonsultasi dengan presiden.
Kalau itu dilakukan karena presidennya sendiri yang dikenai fitnah.
Akan kurang bagus karena itu seolah olah membela presiden.
Seperti buku Jokowi Undercover gitu.
Menurut Anda jangan ditindak, biar aja tersebar gitu.
Masyarakat yang meng counter sendiri.
Saya kira akan ada masyarakat yang bisa melakukan counter.
Karena ini masyarakat.
Ini terdiri dari kekuatan-kekuatan negatif.
Dan kekuatan kekuatan positif.
Ada kekuatan-kekuatan yang anti Jokowi.
Ada orang-orang yang respect kepada Presiden Jokowi.
Jadi umpamanya di masyarakat kemudian terjadilah misalnya.
Ada yang membuat tinjauan buku, book review.
Nah, itu nanti kan akan diulas.
Dan seterusnya akan segera kelihatan.
Nah, kebohongan dalam pengertian seperti itu.
Tapi masalahnya kan bagi orang orang waras kebohongan kebohongan itu kan.
Mas Arswendo, bagi orang-orang waras kebohongan-kebohongan itu kan akan.
Dengan sangat mudah dan sangat cepat bisa terbantahkan dengan sendirinya.
Tapi bagi sebagian besar orang yang tadi Anda katakan.
Bahwa jika memang basisnya sudah benci sama seseorang.
Maka kebohongan pun dianggap sebagai kebenaran.
Dan akan bukan hanya dipercaya.
Tapi juga akan melakukan action gitu.
Mungkin tidak boleh dibiarkan pasar yang bertindak.
Itu harus ada regulasi.
Nah, ini mengawinkan antara regulasi.
Apa namanya, tindakan yang cukup represif.
Dari pemerintah untuk mengantisipasi.
Tidak represif, tidak harus represif.
Ya harus action tindakan, ada action.
Penutupan situs itu menurut Anda represif apa memang?
Benar, Mas Arswendo?
Kalau saya benar.
Situs-situs yang memang dianggap atau kita nilai sama-sama lah.
Tidak bagus akhirnya tutup.
Hanya satu kalau saya yang saya sayangkan.
Kalau benar loh.
Satu tutup.
Saya termasuk membaca yang ini.
Ngambek ya beberapa waktu, tapi kemudian di.
Artinya kemudian bisa kita bicarakan ulang.
Nah, ini yang menjadi bagian bagian yang pokok.
Ini saya mau meralat sedikit tadi.
Yang buku Jakarta Undercover tadi.
Yang melaporkan bukan Jokowi.
Bukan Presiden Jokowi.
Tapi ada satu orang di situ yang dianggap ikut tercemar ke arah itulah.
Nah, tapi bukan karena Jokowinya juga.
Bukan karena orang.
Karena ini buku ini nggak benar.
Data dan faktanya enggak.
Dan seketika itu akan segera diketahui.
Nah, yang penting ini adalah informasi ini nyampe.
Bahwa benarnya yang benar begini.
Yang tidak begini.
Itulah kalau tadi demokrasinya di masyarakat.
Yang akan memberikan penilaian.
Tata krama aturannya ini media ini beda.
Dengan zaman kita masih harus pakai siup.
Mungkin kamu nggak mengalami.
Anda di bredel misalnya.
Di Bredel dan lain sebagainya.
Dulu memang pertentangan dianggapnya ini berhubungan dengan kebebasan.
Tapi kalau kita tahu lah yang kayak begini.
Yang mereka memang dari awal memang bahkan niatnya menyebarkan hal hal semacam itu.
Saya kira nggak ada masalah.
Akan dengan sangat mudah ya.
Dengan sangat mudah.
Pemerintah bisa memilah-milah mana yang betul-betul.
Dan itu jumlahnya banyak.
Bahwa mereka ditutup sekarang.
Kemudian bikin lagi dengan nama lain.
Ya memang itulah.
Zamannya kebebasan dalam artian mereka mendirikan itu.
Kalau kita lihat kan tadi gelombang kebenciannya kan terus meningkat.
Beberapa waktu terakhir ini.
Apakah menurut Anda pemerintah dengan action sekarang?
Masyarakat dengan action sekarang.
Tadi di hampir seluruh Car Free Day di Indonesia.
Ada gerakan anti hoax misalnya.
Apakah Anda melihat bahwa gerakan gerakan seperti ini
Memang efektif untuk menahan gelombang besar.
Yang kemudian bisa saja kita tidak tahu kapan.
Ini cara yang elegan.
Cara yang bagus.
Untuk ke arah itu.
Ya memang harus berproses.
Kita nggak bisa tiba tiba nanti mereka akan segera sadar atau enggak.
Nah, inilah sebetulnya akan ketemu.
Secara teori komunikasinya nanti akan ketemu bahwa.
Oh, mereka yang lebih sadar lebih banyak.
Makanya saya rada-rada nggak terlalu cemas banget bahwa harus waspada.
Ya, tapi ini segera.
Karena berita bohongnya ini terbongkarnya secepatnya.
Kok secepat itu ada kebenaran.
Masyarakat sipil punya anti tesanya juga gitu ya.
Pertanyaan saya juga Kang Sobari.
Pertanyaan saya, apakah 2 menit ini Anda bisa menjawab pertanyaan saya?
Kalau tidak bisa, lebih baik kita break dulu.
kita akan lanjutkan selesai
Jeda berikut ini.
Sebelum Kang Sobari tadi melanjutkan apa pernyataannya.
Yang menjadi menarik di minggu ini, Kang Sobari dan juga Mas Arswendo adalah.
Sidang Basuki Cahayapurnama yang sudah mencapai ke beberapa kali.
Saya sudah lupa juga.
Tapi minggu ini adalah waktunya untuk pemeriksaan saksi-saksi.
Itu kan sangat serius ya.
Bagaimana pernyataan saksi.
Tentang penodaan, penistaan.
Debat di antara kontennya itu.
Yang populer di masyarakat.
Yang viral di media sosial.
Apa yang kemudian menjadi viral?
Dan paling populer di masyarakat.
Terkait dengan persidangan terakhir.
Terkait dengan penodaan agama.
Jangan wajah saya.
Nah, wajah itu.
Gue udah boleh di.
Ini gue udah muterin Jakarta.
Jadi nggak ketemu.
Boleh di layar yang lebih proper mungkin ya.
Ini makanan asli Indonesia.
Kalau ini kan.
Kemudian kalau kita melihat.
Persidangan Ahok itu kan.
Sesuatu yang sangat serius.
Sesuatu yang sangat sensitif.
Tapi kemudian masyarakat.
Dianggap menjadi cerminan masyarakat itu.
Menjawabnya dengan cara cara seperti ini.
How do you think?
Hal-hal yang suci.
Hal-hal yang penting.
Sudah dari dahulu.
Orang skeptis terhadap.
yang tidak ada hubungannya
yang tidak ada hubungannya
Yang tidak ada hubungannya.
yang tidak ada hubungannya

Urusan yang sangat serius.
Dan karena itu.
Lebih suka bermain-main.
Suatu bentuk mekanisme.
Yang tidak perlu.
Harus ikut-ikut tegang.
harus ikut ikut tegang
Dalam pengertian ini.
Tolong lebih jelas.
Bagaimana apakah kita cukup dewasa mengelola demokrasi dan kebebasan pers dalam.
Urusan yang lebih spesifik.
Apakah kita cukup dewasa?
Akan membiarkan itu.
Selesaikan di masyarakat.
Harus ada tangan.
Regulasi tidak harus represif.
Supaya lalu lintas.
Berjalan secara sehat.
Sebelum ditutup oleh.
Dengan apa yang terjadi pada.
Ada juga yang melaporkan lagi.
Dengan kasus yang sama.
Banyak orang menganggap bahwa prosesnya kok.
Tebang pilih misalnya gitu.
Kalau Anda melihat.
Atau di zaman demokrasi modern.
Pasal pasal karet seperti ini?
Masih relevan apa enggak?
Setengah menit dari Anda.
Hal seperti ini.
Masih kita terus lestarikan.
Di zaman demokrasi modern.
Zaman demokrasi modern.
Apakah dia bangsa Indonesia?
Kalau dia bangsa Indonesia.
ukuran paling mendasar
Maka pertanyaan yang paling penting.
Menjadi tidak relevan.
Dia menjadi penganut agama minoritas.
Menjadi tidak penting.
Kehidupan berbangsa ini kita mengatur bangsa, mengatur warga negara, mengatur bangsa Indonesia, bukan mengatur agama, bukan mengatur etnis.
Nah, itu dia, itu yang jauh lebih penting harus diperhatikan oleh kita semua di zaman demokrasi modern.
Mas Ars melihat apa yang kemudian ini tadi Anda katakan bahwa masyarakat punya caranya sendiri lah untuk mengatasi masalah-masalah yang dianggap sulit, sensitif, menodai gitu.
Ini cara-cara yang menurut Anda seperti
Menurut saya ini cara cara yang cerdas dan lucu.
Nah, mungkin tradisi Abu Nawas itu ada di sini.
Jadi ya ketika ada maling pencuri masuk ke dalam rumahnya, Abu Nawas itu sembunyi.
Kenapa kau sembunyi? Saya malu.
Rumah saya nggak ada barang yang pantas dicuri.
Nah, ini bayangkan kecerdasan ini.
Yang terjadi adalah ketika hubungan dengan Angkatan Darat dengan Australia ribut soal Pancasila di sini.
Lah kalau yang meributkan orang Indonesia gimana?
Malah kerjasama atau malah apa tadi?
Nah, ini yang membuat saya optimistis.
Kecerdasan ini menular menular untuk berbagai soal, termasuk Pizza Hut ini.
Pizza Hut itu ya. Itu mungkin cara-cara bagaimana kita menertawai sesuatu yang dianggap sulit, pusing atau mungkin sensitif.
Oke, terima kasih Bapak-bapak atas perbincangan malam hari ini.
Mudah mudahan kita berharap awan gelap bolehlah menaungi kita di awal awal tahun.
Tapi saya yakin dan Anda, kita berdua, kita bertiga di sini yakin bahwa secercah harapan di ufuk timur sana sudah siap untuk menyongsong Indonesia di tahun.
Terima kasih Mas Arswendo, terima kasih Kang Sobari atas perbincangan malam hari ini.